Kenapa sih, Bu?
Kok khawatir sekali?
Gimana ibu gak khawatir ya?
Si Jun belum pulang juga ini.
Mana ini kan udah sore ya.
Alhamdulillah ya, Arjuna pulang. Tuh kan.
Jun, ibu tuh sama ayah khawatir banget.
Soalnya kamu tuh gak ada kabar.
Yang lebih khawatir tuh ibu.
Pucet banget mukanya.
Sampai gak ada darahnya mukanya.
Dah, adek kakak yang so gede udah pulang juga.
Bikin semua orang khawatir tau.
Bukannya sok gede tahu.
Tapi tuh tadi di pantai ada badai.
Alhamdulillah Jun udah pulang selamat.
Ya elah, Ibu.
Mandi, terus makan.
Gua baru tahu.
Nama tuanku adalah.
Om Jin dan Jun.
Sembunyi di mana pangeran itu?
Sulit bingit dicarinya.
Aku belum bisa menemukan dia.
Pusing-pusing pala aku.
Pusing-pusing kepala aku.
Saya manis, Om. Manis, Om. Kamu itu anak baik, sudah bisa menyelamatkan Om Jin dari penjara teko. Nah, mulai
Sekarang Om Jin akan melindungi.
Dan kamu mau minta apa? Om Jin kabulkan. Benar. Keinginan aku emang bisa? Ya bisa dong, sakti. Kan pangeran.
Jin alias Om Jin. Yang susah apa yang gampang? Lama nggak? Kalau bohong gimana? Kalau nggak bisa gimana?
Gimana? Hah? Ini beneran? Beneran dong, masa bohongan? Bohong kan dosa.
Nih, sekarang apalagi yang bisa Om Jin kabulkan? Keren. Cool, bro.
Cool, bro. Apaan tuh? Cool itu artinya dingin. Kalau bro? Brother artinya saudara. Berarti.
Saudara kedinginan dong. Dingin, bro.
Si Jun lagi sama temennya. Perasaan sendirian deh ya. Tapi kok dia ngobrol ketawa-tawa.
Sama siapa ya?
Yaudah yuk.
Gak ada temen kamu di sini. Ayah kira sama temen kamu.
Enggak kok ya. Tadi Jun lagi main game aja.
Main game kok sambil ngobrol gitu kayak orang ketawa-tawa gitu. Kenapa sih kamu, Jun? Aneh banget.
Arjuna, main game itu jangan sampai menyita waktu kamu dan otak kamu. Tuh, dengerin. Jangan lupa belajar. Mana tugasnya udah selesai belum?
Jun udah belajar kok ya. Tugasnya juga udah selesai. Kan Jun juga nggak suka main game kelamaan. Nanti mata Jun rusak.
Padahal udah bilang tadi Om Jin matanya rusak.
Kamu kenapa sih, Jun? Aneh banget. Kamu ngusir ayah sama ibu ya?

Enggak kok ya, Bu. Tadi ada lalat.
Nggak ada lalap.
Tadi ada, cuman udah pergi.
Ya sudah, sekarang kamu istirahat ya.
Istirahat ya sayang ya.
Om Jin kan jin, makhluk tiga dimensi. Jadi bisa nembus dong.
Nah, Bos Jun, mulai sekarang Om Jin akan mengabdi pada Bos Jun dan akan menuruti semua perintah.
Om Jin ngapain duduk di teko itu?
Enak, Bos, anget anget bubur ayam gitu.
Ya iyalah, itu kan teh anget.
Kalau teh panas gimana?
Bisa melepuh pantat Om Jin.
Yaudah, Om Jin pindah gih.
Nah, gitu dong, baru sopan.
Ya kalau yang tadi anget-anget gimana gitu.
Bentar lagi juga ibu datang.
Jun, ibu bikin krim sup spesial.

Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.